Di Hang Tuah juga baru diresmiin juga kemarin udah main scrimmage juga si Sabda ya.
Bajingan juga gue bilang. Kalau ngomong jangan jujur-jujur banget, hey. Lo Win, gimana Win? Kalau gua Ada apa Su? Siapa Su?